Maksudnya boleh numpang di sini nggak?
Otang, Otang.
Lu itu grogi lu ada benar juga, Tang.
Ya, secara lu pengen deketin cewek cantik beautiful ini yang alias nenggelis ini.
Lu tuh kudu mandi dulu, Tang.
Enggak, makasih.
Selamat ya, Om. Terima.
Kasih.
Makasih. Boy, siapa ya?
Oh, ini temen aku, mah.
Gue minta lo jangan nolak pertarungan itu.
Gue emang menghindar.
Karena ilmu bela diri itu bukan buat cari tahu siapa yang lebih jago.
Ilmu bela diri itu buat ngebela orang yang lemah.
Dan buat ngejaga diri kita.
Jadi gue gak mau bertarung sama Rey Moraga.
Atau siapa pun itu.
Oke, tapi lu gak mau kan?
Pesta nyokap bokap lo ini jadi kacau.
Kalau lu nolak pertarungan itu, mereka bikin pesta yang kacau.
Dia bakal naik motor dan masuk ke rumah lo.
Dia nabrakin apa aja yang di depannya.
Dulu kan kita bareng.
Dari dulu lo hambat jalan gue.
Sekarang waktunya pembalasan.
Gimana, bro? Lu mau bertarung?
Apa lu mau pesta ini jadi kacau?
Gue akan bertarung sama Ray Moraga.
Dari dulu anak Black Cobra itu selalu bikin rusuh, Om.
Dulu mereka juga ngadu domba saya dengan dojo Macan Putih, Om.
Katanya saya harus terima tantangannya Rey Moraga.
Katanya kalau saya nggak terima tantangan dia.
Acara ini bakalan dihancurin sama dia.
saya udah gak ada pilihan lain lagi om
Lagi, Om. Bener-bener harus dikasih pelajaran banget ya.
Jangan-jangan Chandra.
Nanti bisa merusak acara orang tuanya Boy.
Akhirnya pertarungan dua petarung besar terjadi.
Ini akan menguntungkan bisnis.
Sekaligus buat perguruan macan putih.
Kok sendirian aja?
Kesian banget sih gak ditemenin.
Lo pengen ngejar Cindy lagi?
Aduh, udah deh.
Mending pergi, pergi, pergi.
Cindy kan udah punya cowok.
Dia ceweknya Haikal.
Lo udah ditolak.
Masih aja ya sok ngerebut pacar orang.
Gak tahu malu banget sih lo.
Harga diri lo mau dikemanain?
Harga diri gue itu.
Dan juga ya.
Tampang lo kan gak jelek-jelek amat nih.
Walaupun lu masih di bawah Ian.
Lo kan bisa cari cewek lain gitu kan ya.
Gak usah ngejar-ngejar Cindy.
Kan lo tau sendiri.
Kalau menurut gue ya.
Mending lo cari cewek.
Lo semua tau gak?
Kasih gue jalan.
Untuk menekan Boy udah berhasil.
Boy udah mau nerima.
Gue bikin masalah baru.
Kita samperin Haikal yuk.
Dia lagi sama Tristan tuh.
Lu kan tahu Haikal itu orangnya emosi.
haikal akan panjang emosional tristan
Lo denger ya.
Pertandingan sama Ray Moraga.
Dan kalau menurut gue sih.
Gimana kalau kita buat partai tambahan?
Dan yang bertarung lo sama gue.
Kapasitasnya sebagai ketua AJ.
Dan kalau sampai lo kalah,
Mending lo mundurin diri deh.
Dan kalau bisa ya lo putusin Cindy.
Oke kalau gitu.
Kepancing sama mereka.
Apaan sih? Udah gak usah inget dulu lah.
Neng Beautiful, boleh numpang mandi gak?
Maksudnya boleh numpang di sini nggak?
Lu itu grogi lu ada benar juga, Tang.
Ya, secara lu pengen deketin cewek cantik beautiful ini yang alias nenggelis ini.
Lu tuh kudu mandi dulu, Tang.
Enggak, makasih Neng cantik.
Otang, lu belum mandi ya?
Ini bau banget ya tadi lo.
Ngalangin gua aja lu ah.
Ah, Neng cantik Clara.
Kalau boleh tahu, sekolah kamu SMA-nya SMA mana ya?
Aduh, di mana ya?
Pingin tahu banget.
Katanya itu yang bermutu.
Wah, kayaknya bener juga deh.
Clara ini tipe cewek yang bisa bikin semua cowok langsung jatuh cinta ngeliat dia.
Jadi deg-degan gini ya sama dia.
Si mata indah bola pingpong ke mana nya?
Si mata indah bola pimpong gak dapet dukungan dari nyonya.
Diman harus memberi semangat.
Pada si mata bola pingpong itu.
Adriana jangan takut.